Mau berangkat kerja?
Kita udah lama gak ketemu.
Maaf ya, sekarang aku kerja.
Sabtu Minggu libur.
Weekend sama hari libur.
Justru aku lebih sibuk. Tugas di pameran.
Kalau malam aku udah capek, pengennya istirahat aja.
Yaudah, gak apa-apa.
Teleponannya udah dulu ya, gak enak di angkot.
Biasa urusan percintaan.
Pacar kamu minta putus?
Bukan pacar, calon pacar.
Masa baru calon udah minta putus?
Memangnya dia minta apa?
Terus kenapa kamu kelihatannya sedih?
Sekarang dia sibuk kerja, nggak punya waktu buat saya.
Bapak dari tadi duduk di sini aja.
Nungguin pedam merah.
Tukang ikan asinnya nggak nawarin gratis, seperti kalau bapak yang beli.
Ya kan seharusnya memang beli.
Terus tukang parkirnya udah ganti. Kalau yang waktu itu Neng mau bayar malah ditolak.